Bang ojek, Bang. Yuk, yuk.
Siapa yang orang susah?
Dia nggak tahu aja gua sama dia kayaan gua kali.
Gara-gara anaknya Prabu.
Gue harus repot-repot nyamar jadi tukang ojek.
Dia benar-benar harus gua kasih balasan yang setimpal.
Udah bapaknya bikin bapak gue masuk penjara.
Sekarang dia juga bikin.
Mas, enggak, aku gak berani.
Udah sana, aku banyak kerjaan.
Tanpa surat itu aku dapetin.
Kamu mau tahu?
Pada saat Utari harus membayar seluruh biaya rumah sakit.
Utari nggak punya uang.
Aku harus meminjam itu dari orang.
Ya memang Prabu Wijaya sudah berjanji akan melunasi semua biaya rumah sakit.
Tapi ternyata dia ingkar janji.
Dia ambil Amira.
Tapi dia tidak mau bayar seluruh biaya rumah sakit itu.
Kok Tuan Prabu tega banget sih?
Aku sendiri juga nggak tahu kenapa dia begitu.
Makanya aku butuh surat perjanjian itu.
Supaya aku bisa menuntut Prabu Wijaya melunasi semuanya.
Tanpa surat perjanjian itu.
Kamu kan tahu sendiri.
Dari mana aku bisa mendapatkan uang sebanyak itu?
Ya aku nggak mau lah Mas, Mas mati.
Mas itu kan saudaraku satu-satunya.
Ya udah deh.
Aku usahain cari suratnya.
Tapi aku nggak janji bakal berhasil.
Mas bantu doa aja.
Sebenarnya ibu ada di mana sekarang?
Apa alasannya sebenarnya ibu ninggalin aku?
Apa benar yang dibilang Om Wisnu?
Kalau Pak Prabu yang udah maksa ibu pergi.
Percuma kamu ngarepin ibu kamu.
Karena ibu kamu sudah pergi.
Disuruh sama Prabu Wijaya.
Atau memang ibu pergi karena merasa berat?
Karena aku udah berhutang sama Pak Prabu.
Dan berharap aku kerja sama Pak Prabu.
Buat melunasi semuanya.
Mana yang benar ya Allah?
Gara-gara anaknya Prabu, gue harus repot-repot nyamar jadi tukang ojek.
Dia benar-benar harus gue kasih balasan yang setimpal.
Udah bapaknya bikin bapak gua masuk penjara. Sekarang dia juga bikin gua kesusahan.
Mendingan gue mulai beraksi sekarang.
Gua pura-pura tawarin ngojek ke dia.
Gak dengar mereka ngomong apa.
Jangan menangis lagi.
Amira, kalau kamu nggak mau makan di restoran itu tidak apa-apa.
Kita makan di rumah ya.
Apa memang benar Bapak yang misahin saya sama ibu saya?

karena memang bener bapak yang udah bisain saya sama ibu saya dengan maksa
Amira nggak boleh tahu kalau saya yang memaksa Utari meninggalkannya.
Bisa-bisa dia marah dan balik lagi ke rumah itu.
Saya nggak mau Wisnu mencelakainya lagi.
Tolong jawab, Pak.
Ibu kamu yang benar.
Ibu kamu melakukan itu semua karena dia tidak mau berhutang sama saya.
Makanya dia sengaja menempatkan kamu di tempat saya untuk bekerja.
Tapi kenapa Om Wisnu bilang kalau Bapak yang sengaja misahin saya sama ibu saya?
Sebaiknya kamu percaya sama saya dan ibu kamu.
Buat apa kamu percaya sama Om Wisnu?
Apalagi sama orang yang selalu mengasarin kamu.
Pak Prabu ada benarnya juga.
Tapi aku kenapa sih sulit banget buat percaya sama dia?
Saya jadi harus bohong sama kamu?
Saya harus minta maaf.
Kalau saya bohong. Itu kan sudah biasa. Brengsek.
Dekat sama Amira, bikin saya jadi
Semakin lemah. Masa
Bikin saya jadi
Kalian berdua memang cocok, sama-sama jahat. Ya.
Mampus kamu. Sekarang saya benar-benar yakin. Kamu memang mau mencelakai Amira.
Pak, kenapa Pak? Amira, saya akan melindungi kamu.
Saya akan selalu melindungi kamu sekarang.
Kamu jangan bersedih.
Kamu jangan khawatir ya.
Saya akan melindungi kamu dari bahaya apa pun.
Nggak salah lagi.
Prabu Wijaya pasti sayang banget sama putrinya yang itu.
Kalau enggak, masa orang kayak dia mau-maunya duduk di pinggiran jalan kayak gitu?
Surti beraksi.
Pasti itu surat ada di sini.
pasti ada di situ
Di situ.